Jauh banget Deyan sama Mondi.
Harusnya leader kita Dean, bukan Mondi.
Gue akan manfaatin mereka semua.
Supaya gue bisa balas dendam ke Boy.
Yang udah nyakitin Liora.
Tanpa harus ngotorin tangan gue sendiri.
Lo udah bikin kaki Liora patah.
Lo juga harus ngerasain patah kaki, Boy.
Kalau lo masih belum kuat naik motor.
Biar mereka jemput lo.
Gak usah sok peduli sama gue.
Gue tau apa yang harus gue lakuin.
Tadi gue nolongin lo karena rasa kemanusiaan doang.
Tapi ternyata lo gak tau terima kasih.
Gue gak nyangka dia peduli sama gue.
Gue gak bisa bersikap baik ke cewek.
Karena gue gak mau deket lagi sama cewek.
Apalagi berurusan soal cinta.
Saya yakin kita akan mendapatkan profit yang besar.
Pak Herman hanya perlu menyetujui berkas kerjasama ini.
Kalau Pak Herman sudah tanda tangan.
Saya akan meminta tim saya untuk langsung bekerja.
Boleh dijelaskan pada saya, Pak?
Besar sharing profitnya yang saya dapatkan.
Saya ada datanya sebentar ya, Pak. Ayo buruan, buruan, buruan. Ayo. Yan, yan, yan, yan, yan. Apaan sih lu narik-narik?
Kita harus buru-buru nih, lihat kondisinya Boy. Tangan lu bawang tuh, narik-narik lagi. Ya, gue tuh mau ngingetin, lu udah nelfon bokapnya Boy belum? Tadi kan si
Ntar gue telepon. Nggak biasanya Ian telepon saya.
Apa ada masalah dengan Boy?
Pak, saya permisi sebentar.
Saya mau ngabarin Om kalau Boy.
Boy kecelakaan, Om.
Sekarang ada di rumah sakit Harapan.
Saya Gary sama teman-teman yang lain sih baru banget sampai rumah sakit.
Ini om kita belum lihat kondisinya Boy gimana.
Kalau kamu sudah tahu keadaannya Boy, kabarin saya secepatnya.
Selesai meeting ini, saya akan segera ke sana.
Baik om, pasti saya kabarin.
Gue yakin nih, ini semua pasti kelakuan anak-anak serigala sama si Mondi.
Kita sikat lagi ya lah.
Udah, sekarang kita lihat kondisinya Boy aja dulu.
Abis itu baru kita bahas lagi soal ini.
Ada masalah apa, Pak Herman?
Anak saya masuk rumah sakit, Pak.
Apa meeting ini bisa kita percepat agar saya bisa pergi sekarang?
Kalau sharing profitnya sudah approve, Bapak tinggal menandatangani saja.
Jadi meeting ini bisa kita akhiri, Pak.
Saya sangat khawatir sekali sama kondisi Boy. Semoga dia baik-baik saja.
Dan dulu kita gak pernah bisa tandingin si Boy. Kalau dia udah ngebut di jalanan.
Kita harus lapor sama Mondi. Tapi dari tadi Mondi belum balik.
Gue juga gak tahu.
Sekarang.
Lo.
Ini.
Kalian beli ban yang lebih berkualitas supaya kalian stabil di jalanan.
Saat kalian stabil, kalian akan lebih gampang untuk nyelakain Boy.
Begitu Boy cedera, atau bahkan nggak bisa jalan lagi, dia bakalan selesai.
Dan klub Warrior pasti bakalan bubar karena mereka lemah tanpa Boy.
Dan kalian, geng Serigala, pasti akan menguasai jalanan dan gak ada yang bisa ngalahin.
Sekarang kalian buktiin aja.
Kalau kalian bukan geng serigala ompong.
jauh banget dean sama mondi
Harusnya leader kita Dean, bukan Mondi.
Gue akan manfaatin mereka semua supaya gue bisa balas dendam ke Boy yang udah nyakitin Liora.
Tanpa harus ngotorin tangan gue sendiri.
Lo udah bikin kaki Liora patah.
Lo juga harus ngerasain patah kaki, Boy.
Gimana, Dok, keadaannya? Ya.
Sejauh ini sih dari hasil rongsen tidak ada luka yang cukup dalam.
Dan itu pelipis di sebelah kanan mengalami luka disebabkan karena benturan yang cukup keras.
Tapi tidak perlu dijahit, hanya perlu diberikan antiseptik saja.
Kalau keadaannya nggak begitu parah, kenapa dia sampai sekarang belum sadar juga ya, dok?
Ya, mungkin karena pasien mengalami kelelahan.
Tapi nggak perlu khawatir karena kondisi pasien tentunya masih stabil.
Dan kalau memang mau dibawa pulang ke rumah, saya rasa tidak ada masalah.
Baik dok, tadi saya udah minta tolong buat hubungin keluarganya sih. Semoga sebentar lagi mereka datang ke sini.
Oh, baik kalau gitu. Saya tinggal dulu ya. Permisi.
Baik, makasih, Dok.
Ngeliatin muka lo kalau lagi gak sadar kayak gini nyenengin juga ya.
Banget sama kalau lagi sadar.
Itu ngeliat muka lo tuh nyebelin.
Tuh ngeselin banget sih, pengen gue bejek-bejek.
Lo gak boleh emosi, lo harus tetap tenang.
Apa gue geledah aja ya?
Mumpung dia gak sadar kan.
Soalnya kalau dia udah sadar.
Udah pasti kalung gue gak bakal dibalikin sama dia.
Gue cek kantong dia atau enggak ya?
Tapi nanti kalau dia sadar gimana?
Tapi bodo amat deh.
Yang penting kalung gue harus ketemu.